Kita kembali ke fenomena alam langka Super Blue Blood Moon.
Dimanfaatkan masyarakat untuk menyaksikan secara langsung di sejumlah titik.
Salah satunya di Taman Impian Ancol.
Selain menyediakan tempat untuk menyaksikan secara langsung fenomena langka ini,
Pihak pengelola Ancol juga bekerjasama dengan Yayasan Baiturrahman Jaya Ancol.
Untuk menyelenggarakan sholat gerhana bulan di Masjid Baitur Rahman.
Yang lokasinya berada dalam kawasan Ancol.
Warga pun terlihat khusuk dalam menjalankan ibadah gerhana bulan ini.